Seperti inilah aksi Delima bersama keluarga besarnya saat menggerebek salah satu rumah.
Kontrakan di Kelurahan Langkai, Kota Palangkaraya, Sabtu malam. Saat pintu dibuka, Delima langsung
Mendapati suaminya sedang berduaan dengan seorang wanita yang diduga selingkuhan.
Siapa sama sampean? Istrimu? Bukan. Apamu? Hah? Sang suami dan wanita itu pun tak lagi bisa berkutik dan hanya bisa terdiam. Apalagi saat
Pihak keluarga menunjukkan bukti surat nikah dan surat perjanjian antara sang suami dengan Delima. Sempat
Terjadi ketegangan dalam penggerebekan yang disaksikan langsung oleh ketua RT setempat.
Ini. Beruntung Delima bersama keluarganya bisa menahan diri. Delima mengaku aksi penggerebekan.
Ini terjadi lantaran ia kesal sudah sebulan ia dan anaknya ditelantarkan oleh sang suami.
Yang intinya kalau saya ini sudah sebulan tidak dikasih nafkah. Terlantar. Terlantar. Anak sakit.
Juga udah nggak direspon. Nggak terima lah, siapa yang terima melihat suaminya begitu.
Menghindari hal-hal yang tak diinginkan, aparat kepolisian akhirnya mengamankan.
Pasangan diduga selingkuhan ini ke kantor polisi guna pemeriksaan lebih lanjut.